Empat orang tewas dalam kecelakaan maut yang terjadi di Jalan Trans Kalimantan, Kabupaten Kubu Raya, Kamis kemarin.
Satu dari empat korban adalah anggota Brimob Polda Kalimantan Barat.
Kecelakaan beruntun ini terjadi di Jalan Trans Kalimantan.
Tepatnya di Dusun Teluk Bakung, Desa Lingga, Kecamatan Sungai Ambawang, kilometer 50.
Jalur ini menghubungkan kota Pontianak, Kalimantan Barat ke Kalimantan Tengah dan Sarawak, Malaysia.
Kecelakaan melibatkan truk tangki crude palm oil dengan Toyota Hilux dan mobil minibus Kijang Innova.
Tabrakan yang begitu keras membuat tiga kendaraan mengalami kerusakan parah.
Bagian depan mobil minibus terjepit di belakang truk tangki.
Tabrakan maut terjadi akibat kendaraan Toyota Hilux dari arah Tayan menuju Pontianak melaju dengan kecepatan tinggi.
Toyota Hilux yang terlalu ke kanan menghantam truk tangki dari arah berlawanan.
Mobil Kijang yang berada di belakang truk tidak sempat mengerem sehingga menghantam bagian belakang truk.
Padahal di jalur ini.
Kecepatan kendaraan tidak boleh melebihi 60 km per jam.
Kendaraan Toyota Hilux berpenumpang 5 orang.
Dua di antaranya adalah anggota Brimob Polda Kalbar.
Bripka Hidayat meninggal dunia di lokasi kejadian.
Sementara Bribda Setio Winarno dalam kondisi kritis.
Kedua anggota Brimob ini sedang mengawal pegawai perusahaan PT Cipta Usaha Sejati.
Anak usaha dari Artha Graha yang akan mengambil gaji karyawan ke Pontianak.
Sementara itu, 7 penumpang dan sopir Kijang Innova yang mengalami luka-luka.
Langsung dilarikan ke Puskesmas Lingga.
Namun setelah menjalani perawatan,
Ketujuh korban dirujuk ke rumah sakit di kota Pontianak.
Tiga di antara tujuh korban yang dirujuk adalah
Warga Malaysia yang hendak pulang ke Sarawak.
Melalui jalur darat perbatasan Entikong dengan Tebedu.
Tiga warga negara Malaysia ini adalah Abdul Najib, Idris, dan Muhammad Sanim.
Sementara 4 penumpang luka lainnya.
Yakni Paris Silalahi, sopir Hilux, Theo, Abdul Ahmad, dan Yusmen.
Polisi saat ini masih melakukan olah kejadian perkara.
Sementara jenazah keempat korban yang meninggal dunia.
Sudah dibawa pulang pihak keluarga untuk dimakamkan.
Adi Saputro, Ambawang, CNN Indonesia.